Di mana kamu teh budak buraung digegel celina ku abah sini, hah?
Halo, Bah. Apa kabar? Masih ingat Alex? Udah, jangan banyak ngomong, di mana kamu? Hah? Saya samperin kamu, Alek. Abah pasti lagi.
Nyariin Raya ya? Pasti mau ketemu Raya. Ya iya atuh saya.
mau dilaporin ke polisi sih itu ngulik anak saya
Berharap Raya kembali lagi. Eh, budak burang kayak sih teh. Hah? Mau dilaporin ke polisi sih teh nyulik anak saya? Abah, saya tahu.
Pasti Abah nggak bakalan berani laporin ke polisi.
Karena Abah udah tahu kan resikonya apa.
Saya yakin pasti Abah nggak mau terjadi apa-apa sama Raya kan?
Eh, kalau seri malah ketawa.
Mendingan Abah pulang aja.
Kalau Abah cari juga percuma.
Pasti gak bakalan ketemu Raya.
Nanti saya akan hubungin lagi tempatnya di mana dan kapan Abah bertarung sama Bang Kobar.
Si Alek bilang saya harus bertarung dengan si Kobar.
Wah, wah edan.
Ini mah buah edan.
Nol pisan ya mah.
Kalau menurut saya mendingan mereka semua itu dimasukkan ke polisi.
Dibiar dipenjarakan, apalagi si Kobar.
Kita tidak boleh lapor ke polisi.
Si Neng bisa diapa-apakan itu.
Kalau pikir-pikir, kalau sampai si Neng diapa-apain sama si Kobar,
Ya percuma juga dipenjarain ya.
Gimana Raya? Udah ketemu?
Barusan si Alek nelfon Abah.
Bilang si Kobar akan bertarung sama Abah.
Kalau pengen Neng selamat.
Udahlah sekarang udah.
Kita pulang aja ya.
Yang penting sekarang kan udah jelas.
Nyaho mun si Kobar teh jahat.
Tapi Raya bilang sih emang dia baik-baik aja sama Kobar.
Dan Kobar emang perlakukan dia dengan baik, Om.
Ya, aku sih yakin Raya gak bohong.
Iya benar kamu, Mot.
Si Neng mah alhamdulillah nggak pernah bohong.
Pasti bener dia ngomong nama.
Tapi sudahlah.
Kita pulang aja.
Mungkin satu-satunya jalan emang saya harus bertarung sama si Kobar.
Sekarang mah kita pulang ke bengkel.
Rencanakan buat besok.
Harus seperti gimana, oke?
Oh.
Katanya ada yang mau marahin.
Kamu masih tetap ikut kontes itu kan?
Papi minta kamu jawab dengan jujur.
Iya sih, Pi.
Papi benar-benar kecewa sama kamu.
Kamu berani membangkang perintah papi.
Mulai besok, kamu tidak boleh lagi pakai motor.
Kamu pergi sekolah diantar.
Kamu pulang sekolah dijemput.
Biar kamu tidak bersamaan dengan Boy.
Mudah-mudahan papi cuma pura-pura aja.
Kamu denger gak omongan papi?
Iya, Pi, Reva denger kok.
Reva gak ada maksud buat ngebohongin papi.
Reva tahu kalau Reva salah.
Yaudah Pi, kalau gitu Reva capek.
Reva mau ke atas ya.
Bisa ngalahin sepupu gue. Lu gak akan bisa ngalahin.
Hah?

ih ketika berburu ragamuruh angkat
Bang!
reh udah reh
Udah cukup lama aku kenal sama Chandra.
Apa benar dia bukan jodoh aku?
Aku harus lupain Chandra.
Chandra udah punya.
Cewek lain yang ada di hatinya sekarang.
Dia udah punya Stella sekarang.
Gak usah mikirin itu.
Ngapain cemburu sama Devi sih?
Lu punya Stella.
Oke, nggak usah cemburu.
Gak usah cemburu.
Kenapa bisa aku mencintai Chandra?
Sedangkan aku yakin.
Cintanya Chandra itu buat Bu Devi.
Apa aku bisa terus mencintai Chandra?
Padahal aku tahu.
Cintanya Chandra itu.
Rey.
lu lagi kesel ya
Gue lagi kepikiran aja.
Gue masih ragu sama Devi.
Dia kayaknya masih nggak bisa move on dari Chandra.
Kalau lu sendiri?
Ya menurut gue wajar sih.
Kalau David tuh belum bisa bener-bener move on dari Chandra.
Dia juga gitu kan?
Nah, sekarang ini tugas lo.
Gimana supaya Devi bisa move on dari Chandra.
Dan jatuh cinta sama lo.
Gak mudah untuk membuat seseorang jatuh cinta sama kita, bro.
Cinta itu datang sendirinya.
Cinta itu emang datang tidak terduga.